Sebaiknya menurut saya pemerintah nggak usah ragu.
Tarik kembali, tarik kebijakan ini untuk dilakukan evaluasi dan dilakukan penyempurnaan.
Nyatanya kemudian pemerintah di satu sisi untuk melakukan pemerataan sekolah favorit.
Tapi di sisi lain di sekolah-sekolah yang belum favorit.
Tidak ada perbaikan kebijakan.
Misalnya perbaikan laboratorium, sarana dan prasarana pendidikan yang lebih baik.
Tidak dilakukan dengan langkah yang signifikan.
Itu menyebab maka yang terjadi sekolah favorit ya favorit.
Yang tidak favorit juga tetap aja yang tidak favorit.